Bagi Anda yang punya koleksi reptil seperti kura-kura,
Tak perlu pusing saat berlibur karena bisa menitipkannya di tempat ini.
Beragam reptil bisa menginap di sini.
Dari kura-kura, ular, iguana, sampai gecko.
Meskipun juga menerima binatang lain seperti anjing dan ikan.
Beragam ukuran kandang disediakan di sini.
Mulai dari kandang besar untuk kura-kura dan kadal.
Juga karena kecil untuk jenis amfibi.
Fasilitas disediakan bagi para binatang yang mereka rawat.
Misalnya disediakan wax khusus untuk tempurung kura-kura.
Nah, pemirsa, saya saat ini lagi melakukan treatment khusus.
Untuk tempurung kura-kura menggunakan wax khusus.
Nah, fungsinya apa?
Supaya tempurung kura-kura ini selalu lembab dan kulitnya tidak pecah-pecah.
Para pemilik binatang kesayangan ini.
Mesti membayar setidaknya Rp25.000 per hari untuk kura-kura.
Hingga Rp150.000 untuk ikan.
Untuk penginapannya sendiri dapat menampung hingga 370 reptil.
Saat masa liburan seperti libur Natal dan Tahun Baru.
Omsetnya kurang lebih sebenarnya kalau sehari-hari nggak terlalu banyak yang nitip.
Kalau Natalan itu bisa naik sekitar 5 kali lipat kali ya dibanding pada umumnya.
Kalau Lebaran biasanya bisa 6 sampai 7 kali lipat.
Lain halnya untuk tempat penitipan hewan khusus anjing.
Yang berada di Jalan Brawijaya, Jakarta Selatan ini.
Pengelola penitipan anjing menerapkan prosedur yang ketat dalam menerima anjing yang masuk.
Terus kalau masuk ke sini tuh wajib banget buat anti flea dan deworming itu.
Jadi untuk anti kutu.
Obat cacing itu wajib banget.
Supaya di sini semua aman dan vaksinnya semua update setahun terakhir.
Biaya menginap per malam dibanderol harga mulai dari Rp125 sampai Rp225.000.
Disesuaikan berat badan hewan dengan fasilitas makan dua kali sehari.
Dan monitoring CCTV 24 jam.
Gio Kinski, Arif Yunan, Jakarta.